Subhanallah. Puasa tahun ini mah ujiannya begitu berat.
Panas terik setiap hari.
Hujan nggak pernah turun.
Kita mah puasa nggak puasa, tetap nahan selera.
Kalau kita nggak ketemu sama Maeros.
Kalau rame-rame mah enggak ah.
Apalagi ada si Eda.
Suaranya teh meni melengking. Ih.
Iya, tapi bertiga aja ya.
Meni susah pisan sih mau ngejawab teh.
Eh, tapi Esi.
Esi udah gak muntah lagi di mobil kan?
Beli motornya minggu depan ya.
ituwet aja bang
Ya.

Akhirnya kita bisa bebas makan lagi.
Akhirnya Mang Ocat bisa menikmati masakan Ce Yuyun lagi.
Kita juga ikut enak. Kebagian bisa nyicipin masakan Cik Yuyun.
Iya, satu bulan kita nahan-nahan selera, nggak bisa makan enak.
Subhanallah. Puasa tahun ini mah ujiannya begitu berat.
Panas terik setiap hari, hujan nggak pernah turun.
Kita mah puasa nggak puasa, tetap nahan selera.
Ngapain ke air terjun?
Pasti di sana juga teh penuh sama orang.
Mendingan kita ke puncak aja yuk.
Di sana teh udaranya sejuk. Enak deh buat refreshing.
Ada Edward. Kak.
Ice eh. Assalamualaikum. Eh.
Saya belum, Om.
Ya ampun Kiki Jakaria, nggak kelihatan kamu nih. Ini sayang, ini ya.
Nah, ditabungnya jangan dibeliin petasan.
kasih om ya om
Beb, itu si Ice umurnya bukannya lebih tua daripada kamu.
Kalau mau makan di dalamnya, nanti kamu ajak temen temennya makan.
Yuk, Ward, Claudia, mau makan gak?
Cek, kuenya enak, Cek.
Cangkong buat sendiri ya?
Kalau masih bisa bikin sendiri mah sayang harus beli.
Ceu Ngkom mah hebat ya.
Walaupun lagi hamil, tapi bisa masak buat warung, bisa bikin kue buat Lebaran.
Kalau itu mah namanya terpaksa, Cek.
Kalau nggak kayak gitu mah gimana tuh warung mau jalan?
Ce, itu kulkasnya besar ya, Ce?
Pasti wattnya gede.
Udah gitu pasti nanti bayar listriknya mahal, Cek.
Emangnya gitu ya, Cek?
Emangnya Cengkom waktu beli nggak nanya dulu wattnya berapa?
Kulkas yang besar dan dua pintu mah wat-watnya teh pada besar, nggak ada yang kecil.
Nggak juga atuh Kang, tergantung mereknya.
Ada juga kulkas yang besar tapi wattnya kecil.
Pada dari mana?
Satu lembar satu lembar aja. Gak apa-apa, ini mah rezeki mereka. Kan masih banyak uangnya.
Nerima Kang Cuy apa adanya.
Mudah-mudahan kita berjodoh selamanya ya.
Besok kita teh beli cincin kawin ya.
Alhamdulillah Akang teh ada rezeki.
Ini uangnya Mimin aja yang simpen.
Itu teh uang hasil komisi Akang jual rumah.
Mimin simpen ya, Kang.
Ini calon pengantin kita juga.
Sebentar lagi kita akan ada hajatan besar.
Masuk dulu ya, Mang.
Wah, kita sudah lama sekali tidak ngobrol bareng ini.
Iya, karena kan kamu lagi mempersiapkan hajatan.
Jadi kita cuma memantau dari jauh saja.
Pokoknya kamu teh tenang, Kang Badrun.
Semua persiapan pesta sudah komplit disiapkan sama Kang Dasep.